Terdapat dua metode dasar dalam berlatih di pusat kebugaran, yaitu dengan mesin atau alat bantu dan juga sebaliknya.
Nah, masing-masing memiliki kelebihan dan juga kekurangan yang berkaitan dengan tujuan latihan serta pengalaman.
Dan kami akan mengulasnya dalam segmen Fitness Corner berikut ini.
Hey guys, so hari ini kita bakal ngobrol.
Mengenai perbedaan antara free weights training dan resistance machine training.
Free weight training itu di mana kita berlatih untuk mengangkat beban tanpa menggunakan alat mesin.
Dan resistance machine training itu di mana kita mengangkat beban memakai alat mesin.
So hari ini saya bakal kasih lihat beberapa latihan-latihan memakai free weights dan beberapa latihan juga memakai mesin.
Dan ngobrol sedikit mengenai pro dan kontra di kedua method trading tersebut.
Oke, jadi sekarang kita bakal mulai dengan free weights dulu ya.
Ini yang pertama, ini namanya bench press.
Dan itu.
Latihannya seperti ini.
Kita angkat beban seperti ini aja.
Dan turun ke bawah sampai bawah.
Turun lagi ke bawah.
Nah, ini target muscle yang dikejar dengan latihan ini itu chest.
Tapi kalau kalian bisa lihat, ini sebelum saya mengangkat beban,
Ini I have to make sure that saya bisa ngebalance bar ini sebelum saya mengangkat bebannya.
Jadi dengan melatih keseimbangan ini,
Itu benar-benar mengaktifasikan stabilizer muscle kita.
Nah, nomor dua juga mengenai range of motion.
Jadi range of motion itu ada di mana kita bisa setengah,
Tapi ada juga di mana kita pengen turun benar-benar sampai dalam sekali.
Nah, range of motion yang dalam kayak begini itu benar-benar lebih efektif ya buat pertumbuhan otot kita.
Nah, kalau di mesin itu sering kali range of motionnya itu limited ya.
Karena sudah di-set dengan mesinnya itu sendiri.
Oke, ini buat free weight training berikutnya, ini namanya deadlift.
Ini latihannya seperti ini.
Nah, ini target muscle dari latihan ini itu adalah lower back.
Jadi targetnya lower back.
But as you can see, dalam latihan ini kita menggunakan lebih dari lower back saja untuk mengangkat beban ini.
Jadi ini ada kakinya.
Kita memakai forearm.
So it's a compound movement, which means ini benar-benar menguras tenaga yang sangat banyak.
Jadi kalau ini menguras tenaga yang sangat banyak, automatically it's gonna burn more calories and burn more fat juga.
Nah, sekarang kontranya dalam free weight training ini cuman mengenai accidents dan injury aja.
Jadi kalau misalnya kita ngangkat beban yang mungkin terlalu berat, kayak tadi chest press,
Mungkin bebannya bisa jatuh.
Atau kita misalnya latihan deadlift seperti ini dengan form yang salah dan bebannya juga terlalu berat.
Kita mungkin bisa mengalami lower back injury.
Jadi emang free weight training ini emang cocoknya buat kalian yang udah fitness 2 atau 3 bulan.
Udah sedikit advance.
Udah terbiasa pakai mesin dan terbiasa dengan ritme fitness.
Gerakannya kayak gimana.
Oke, di resistance machine training pertama yang saya bakal ngejelasin itu chest press menggunakan alat mesin seperti ini.
Jadi alatnya kayak begini dan gerakannya seperti ini.
Dan again, ini sama seperti training tadi pertama saya ngelakuin ya.
Nah, kelebihan memakai mesin seperti ini,
Itu kita benar-benar menghindari accidents.
Jadi walaupun kita ngangkatnya let's say berat sekali,
Dan kita udah nggak kuat.
Dia jatuh juga aman ya.
Especially kalau kalian mau mengangkat beban yang berat.
Jadi ini cocok banget buat kalian yang baru mulai nge-gym.
Mungkin kalau kalian mau menghindari kecelakaan.
Kecuali kalau pakai trainer atau ada spotter ya.
Oke, di resistance machines training yang ini
Nah, shoulder press itu latihannya seperti ini.
Jadi ini target muscle-nya buat fondasi shoulder kita.
Nah, latihan shoulder press ini kalau di free weights itu salah satu latihan free weights yang sering banget di mana orang injured.
Karena range of motion mereka sering turunnya terlalu dalam.
Di mana kalau pakai mesin seperti ini,
Range of motionnya itu sudah diatur dengan mesin ini.
Jadi ketika dia turun,
Dia udah maksimal turun segini aja.
Jadi tidak mungkin dia turun lebih lagi.
Di mana akhirnya kita bisa injured.
Oke, benefit ketiga dari resistance machine training itu mengenai isolation exercise.
Kalau emang kita pengen mengimprove salah satu bagian dari badan kita.
Itu lebih baik kita memakai alat mesin.
Karena dia bisa fokus ke target muscle kita lebih ketimbang kalau kita pakai free weights.
Jadi sering kalau kita pakai free weights,
Tanpa menggunakan otot lain untuk mengangkat beban ini.
Seperti ini sering kita memakai kaki kita.
Atau lower back kita.
Untuk mengangkat beban ini buat bicep curl.
Ini sama, latihan sama, bicep curl.
Tapi mesin ini, it guides us untuk benar-benar fokus kepada otot bicep.
Tanpa menggunakan otot lain untuk mengangkat beban ini.
Jadi contohnya seperti ini.
Nah, sekarang kontranya dari latihan pakai mesin.
Karena kita tidak menguras tenaga yang sangat banyak.
Ketimbang kalau kita berlatih pakai free weights.
Kita tadi udah ngobrol mengenai free weight training.
So it's best actually buat kalian buat mengcombine dua training ini.
Jadi buat kalian yang mau menggunakan compound training.
Tapi kalau kalian mau meng-isolate salah satu target muscle,
Or misalnya kalian itu masih beginner, masih pemula dalam dunia fitness.